Aduh, kumaha maneh teh jangan pakai mata atuh, pakai dengkul.
Ya ampun, ini cowok brengsek, tapi keren.
Mau atuh Eis mah kalau nikah sama dia.
gur kabur ke mana
Aisyah ada di kamar mandi.
Si Rangga teh ke mana?
Harus menikah, dari tadi ditungguin teh belum datang juga.
Pengantin gua ngaji.
Bukannya lagi kawin lo?
Jahanam, sini lo.
Otong, Iding, Adang, tah teangan.
Si Rangga sampai ketemu.
Lu sekarang pergi.
Cepat cari si Euis, bawa ke sini.
Perintah dijalankan.
Kita harus.
Jangan ke sono, nanti kalau kita ke sono, kita
Pada masuk, masuk. Ayo masuk, masuk. Kagak, Bang.
Dan saudari Fatimah sudah siap untuk dinikahkan.
Kan? Siap, Pak Penghulu. Kumaha tuh? Itu Penghulu. Entu emang penghulu, siapa bilang monyet? Kakang mah, itu penghulu teh yang nikahin saya tadi.
Yang bener lu. Ah, buset. Saya terima nikahnya saudari.
Entu penghulu. Itu penghulu.
Untuk penghulu yang tadi mau nikahin gue juga.
Berarti itu penghulu yang mau nikahin kamu.
Oh, kalau itu memang saudara kembar saya.
Saya punya saudara kembar 5, semua penghulu.
Hebat dah didoain jadi penghulu semua ya.
Ya, Pak ya.
Untung bukan yang ini.
Oke, saudara ini udah siap ya.
Berdua untuk nikah ya.
Ini saudara Rangga bin.
Tapi kalau anak gaul biasanya sebutannya duloh.
Dullah gitu loh.
Siapa namanya lu itu?
Lu ini udah paling.
Udah saling kenal.
Emang nama lu bagus apa?
Ada Apa Dengan Cinta.
Tokohnya aja Rangga dan Cinta.
Lah, kagak mungkin.
Rangga dan Eis.
Jangan pada ribut.
Enggak.

Baru apa abis main lenong? Buset dah lenong, kagak be.
jangan keluarg rindu
ini kan pas pas kalau gue mutely surve kullan belunna dihodo rapah yerenegihswa k condu
Ada ya?
Jangan diem aja.
Ade, ade.
Lo mau 300.000 per bulan?
Lo bayar sendiri, gimana?
Lu pegang duit berapa?
Oke, lo nempatin kontrakan gue.
Atas rapi, bawah kayak habis disunat.
Ngapain lu ngoceh di situ? Ayo masuk.
Gua kasih tau.
Nggak biasa, belum gue bersihin aja.
Eh, lumayan buat pengantin baru.
Terus kapan lo mau bawa perabotan lo kemari?
Masalahnya kontrakan gue kosong.
Kagak ada isinya.
Kita juga kagak bawa apa-apa.
Lah ini doang.
Jadi lu berdua nikah kagak modal apa-apa?
Kita nikahnya juga kagak sengaja.
Sengaja, sengaja, Pi, sengaja.
Ah, lo bercanda aja sama orang tua.
Gimana masalah kasur sama tiketnya?